Pada umumnya, empek-empek yang biasa disebut empek-empek berbentuk bulat untuk empek-empek adaan.
Oval untuk pempek telur, lonjong untuk pempek lenjer, bahkan ada yang bundar dan pipi untuk pempek kulit.
Namun kini empek-empek bisa dibentuk bermacam-macam seperti empek-empek karakter.
Di salah satu gerai empempe di Jalan MP Mangkunegara Palembang, ada empempe berbentuk bunga.
Warnanya pun beraneka ragam, menyerupai warna bunga asli lengkap dengan daunnya.
Empek-empek ini dibuat sebagai pengganti kue ulang tahun bagi yang tidak terlalu menyukai rasa manis.
Selain pempek flower, ada juga pempek karakter yang tentunya sangat disukai anak-anak.
Pempek ini ada yang berbentuk ikan seperti di film animasi Finding Nemo dan Dory.
Bentuk lainnya adalah tokoh Minion hingga Hello Kitty sesuai permintaan pelanggan.
Sih kita terinspirasi dari setiap tahunnya kita ngerayain ulang tahun nih di rumah, ya kan? Anak dari anak, suami, ya kan, sama kita sendiri, mertua, ya kan? Kita bosen nih.
Cake terus, cake, cake, cake lagi, ya kan? Kenapa? Sedangkan kita kan punya usaha.

Baru, ya kan, yang ada di Palembang.
Pertama kali kita bikin pempek tapi pengganti cake.
Pada proses pembuatan empek-empek flower dan karakter.
Eka dan rekannya Puji membuatnya seperti pempek pada umumnya.
Namun ikan tenggiri berkualitas premium dipilih menjadi bahan baku agar lebih berkelas.
Selanjutnya, empek-empek dibentuk sesuai dengan permintaan pelanggan.
Bahan pewarna berasal dari buah-buahan dan sayuran seperti buah naga, wortel, dan daun pakcoy.
Empek-empek ini juga menggunakan penyedap rasa alami.
Ini lucu banget ya warnanya, saya.
Jujur saja ini pertama kali saya ngelihat di Palembang ada yang seperti ini.
Dan yang paling saya suka adalah ini warnanya.
Dari pewarna alami, dari buahan, terus dari sayuran, dan non MSG.
Harga pempek karakter saat ini dimulai dari Rp350.000.
Sedangkan PP Flower dimulai dari harga Rp600.000.
Tergantung bentuk dan ukuran serta tingkat kesulitan membuatnya.
Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.